Sebagai negara berpenduduk mayoritas Muslim, Indonesia menjadi negara strategis untuk pertumbuhan fintech syariah.
Tidak tanggung-tanggung, OJK mengucurkan dana 70 miliar untuk financial technology.
Dan sejak hadir tahun 2017 silam, Otoritas Jasa Keuangan mencatat ada 6 fintech syariah yang sedang berjalan.
Bagaimana cara fintech syariah bekerja dan apa tips memilih fintech syariah?
Ini adalah Rabiendra Darudaksa, salah satu pemilik usaha makanan siap saji di Jakarta yang menjalani bisnisnya melalui konsep fintech syariah amanah sejak tahun 2000.
Sebelum menganut konsep syariah, bisnis ini sempat berjalan dengan investor konvensional, namun hanya berlangsung kurang dari satu tahun.
Di fintech syariah, pria yang akrab dipanggil Abi ini mengaku memiliki alasan tersendiri memilih fintech syariah.
Iya, untuk milih syariah karena agak ada unsur ya itu pengalaman spiritual itu.
Jadi gini, awalnya itu mungkin awal itu Bros in the Box saya ngedirin ini dulu bahan-bahan yang saya pakai masih ada beberapa yang mungkin bisa dibilang orang.
Ada yang bisa bilang nggak apa-apa itu mah, kalau misalnya kayak let's say gini.
Jadi saya ada menu rice bowl dulu yang memakai bahan alkohol.
Jadi kalau dimasak itu jadi berasap kan.
Dulu pemikiran saya kalau misalnya alkohol jadi berasap atau evaporate, alkoholnya jadi hilang.
Jadi nggak apa-apa itu jadi halal gitu kan.
Nah, setelah berjalannya waktu, saya dapat pengalaman spiritual.
Langsung saya di situ mikir, apa benar usaha yang saya jalanin itu sudah halal semuakah atau sebaliknya?
Saya benerin usaha saya.
Dan saya cari partner-partner atau fintech-fintech yang insya Allah.
Menjunjung tinggi ya insya Allah hukum-hukum syariah.
Per bulan Mei 2019, Otoritas Jasa Keuangan mencatat ada 113 perusahaan fintech yang
dari data ojk diketahui
Antaranya fintech syariah. Dari data OJK.
Diketahui, Amanah adalah perusahaan fintech syariah pertama di Indonesia. Berdiri sejak tahun
berdiri sejak tahun dua ribu tujuh belas
Amanah fokus pada pendanaan di usaha mikro kecil menengah.
Range pendanaan usaha yang ditawarkan mulai dari nilai terkecil yaitu Rp50.000 hingga 2 miliar rupiah.
CEO Fintech Syariah Amanah Lutfi Adiansyah mengklaim.
Sebagai perusahaan syariah, Amanah konsisten pada transparansi baik ke peminjam modal maupun pemberi modal.
Ya, alhamdulillah sejak 2017 sampai saat ini.
Kita Amanah sudah melayani.
Sekitar 6.000 UMKM atau 6.000 pengusaha.
Dan 6.000 pengusaha ini terlayani berkat kita telah bermitra sebanyak 70 mitra.
Dan proyek-proyek ini bisa terdanai juga berkat karena jaringan investor kita sudah sebesar 30.000 investor retail.
Dan fokus yang telah kita danain itu range-nya berbeda-beda.
Yang terkecil pernah kita danain itu 500.000 kebutuhannya.
Yang terbesar itu yang pernah kita danain 1 miliar.
Walaupun secara persyaratan OJK kita diperbolehkan mendanai sampai 2 miliar.
Selain Amanah, salah satu fintech syariah terdaftar di OJK adalah Alami.
Berbeda dengan Amanah, fintech syariah Alami lebih menyasar usaha menengah yang memulai pendanaan dari 50 juta hingga 2 miliar rupiah.
CEO Alami Dima Jani memiliki pandangan sendiri terkait fintech syariah.
Yaitu konsep syariah yang bukan hanya soal riba atau bunga.
Kita juga berangkat balik ya, kita ngelihat ekonomi syariah itu kan menurut agama Islam itu baik ya, dan harus itu.
Riba itu sebenarnya bukan hanya di Islam, tapi di agama lain pun Abrahamik juga sebenarnya dilarang.
Nah, sebenarnya kalau kita step back untuk ngelihat kenapa, itu sebenarnya banyak alasannya, bukan cuman riba dan haram, tapi kenapa itu diharamkan ya.
Jadi konsep ekonomi syariah itu sebenarnya sangat baik untuk environment, untuk
Society, masyarakat, karena itu prinsipnya ada fairness, prinsip saling membantu, prinsip transparansi.
Amanah dan Alami adalah dua dari enam fintech syariat terdaftar di OJK.
Dosen Ilmu Ekonomi Syariah IPB Irfan Syauqi Beik memprediksikan potensi pelaku usaha yang akan melirik fintech syariah akan semakin meningkat hingga tahun 2045 mendatang atau pada tahun bonus demografi.
Kalau mereka yang tertarik untuk berinvestasi mengembangkan fintech syariah, prinsipnya itu dua saja.
Aman syar'i, aman regulasi.
Artinya pastikan bahwa ketika memang kita berminat atau berniat untuk mengembangkan fintech syariah, maka dua hal ini harus dijaga.
Aman secara syar'i artinya semua sistem mekanisme harus betul-betul sesuai syariah.
Dan jangan lupa harus dapat approval dari Dewan Syariah Nasional MUI.
Karena itu adalah satu garansi bahwa sistem yang dikembangkan ya itu adalah comply sesuai dengan tuntunan syariah.
Nah, kemudian yang kedua regulasi. Jadi semua ketentuan regulasi itu harus dipenuhi.
Syauki menambahkan berdasarkan hukum ekonomi syariah, ketika menanam usaha di fintech syariah, baik pemilik usaha maupun investor setidaknya terhindar dari tiga hal.
Yaitu riba atau bunga, gharar atau ketidakpastian, dan maisir atau perhitungan yang tidak jelas.
Indonesia.